Petugas penyelamat menggendong seorang balita keluar dari reruntuhan. Sayangnya, ibu balita
Itu yang tengah hamil dan dua kakaknya yang berusia 5 dan 4 tahun tidak tertolong. Mereka.
Meninggal tertimbun reruntuhan bangunan rumah yang roboh akibat gempa. Nama balita itu Rahat.
Ismail. Umurnya baru 18 bulan dan ia baik-baik saja. Saat ini Rahat dirawat pamannya yang selamat.
Ketika gempa menerjang. Ayah Rahat masih dalam perawatan karena menderita patah tulang. Keluarga
Rahat tinggal di kota Morek, Suriah yang berbatasan dengan Turkiye. Mereka sebenarnya memilih tinggal
Di sana agar lebih aman dari perang saudara yang berkecamuk di Suriah. Dua kali gempa.

6 yang terjadi pada Senin membuat sejumlah daerah di Suriah bagian utara yang
Berbatasan dengan Turkiye hancur. Banyak rumah dan bangunan yang runtuh dan menimbun ribuan.
Orang. Di Suriah saja, korban tewas sudah lebih dari 1.400 orang. Bantuan dari luar negeri mulai
Berdatangan, seperti Rusia yang mendatangkan 300 tentara untuk membantu proses evakuasi.